Kenapa ya? Aku merasa begitu dekat dengan Meka.
Yah, mulai lagi deh aku dikacangin.
Kenapa ya? Mama tuh bisa lebih deket sama Meka yang baru ketemu.
Daripada sama aku, anaknya sendiri.
Anaknya itu cantik dan baik banget.
Dan karena kesopanannya mama yakin dia itu dari keluarga yang baik-baik.
Kamu mau kan sayang mama kenalin sama dia?
Jangan deh, mah. Soalnya Bimo udah punya pacar.
Jadi yang bener kamu udah punya pacar?
Oke, kalau gitu mama mau segera kamu kenalkan pacar kamu ke mama ya.
Sekali lagi, Mama gak mau anak Mama sampai jatuh cinta sama perempuan yang salah.
Kamu ajak pacar kamu dinner sama mama di Cafe Nine. Untuk waktunya mama segera kabari kamu.

Ke rumah lo aja ya.
Gak apa-apa kalau gitu gue ikut lu futsal.
Iya, gue tunggu.
Aku mau futsal dulu ya.
Ada apa ke sini?
Tadinya mama itu mau ngajakin kamu makan bareng.
Tapi berhubung kamu sekarang lagi kerja.
Jadinya sekalian deh.
Kita datang ke sini.
Bawain makanan buat kamu.
Kita makan di sini aja.
Ya gak apa-apa sih, Tante.
Sama sekali nggak repot.
Ntar pizzanya keburu dingin loh.
Mama selalu lupa sama aku.
Kalau udah bareng sama Meka.
Pakai sambelnya biar enak.
Tiap kali diperhatiin sama Tante Ayu.
Aku merasa begitu dekat dengan Meka.
Yah, mulai lagi deh aku dikacangin.
Mama tuh bisa lebih deket sama Meka.
Yang baru ketemu.
Daripada sama aku.
Dari zaman SMA mainnya di sini mulu.
Ya karena tempat yang paling nyaman menurut gue ya di sini.
Cari suasana baru kek.
Lapangan baru gitu di mana?
Berarti gue gak bisa nemuin Meka nih.
Emang gak ada perubahan sih.
Mau ke mana sih, Bim?
Itu kan si cewek kampungan yang rese itu.
Kemarin gue ceritain kalau ada cewek rese banget yang kampungan.
Makasih banyak ya udah bawain makeup pizza.
Dan bisa makan bareng kayak gini.
Karena mereka harus balik kerja.
Dina sama tante juga udah mau jalan kok.
Ya udah kalau gitu, Tante.
Aku permisi dulu ya.
Ya udah kita jalan aja ya.
Sumpah tadi gue liat di situ.
disitu gak ada orang men
Sini, sini, sini.
Di situ gak ada orang, men.
Enggak, gue gak mungkin salah liat.
Tadi gue liat orangnya duduk di situ.
Lo halusinasi kali.
Apaan sih? Enggak, gue beneran lihat.
gak gak mendingan gue cari sekarang ya orangnya
Kalau ngikutin Randy,
Ntar malah ketemu Dina.
Mending ntar gue lewat jalan lain aja deh.
Biar nggak ketemu sama Dina.
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
masih gak bohong
Pergi.
Tiga.
masih gak bohong
masih gak bohong
buuu gua brauch dia orang
gua perlu nyari orang
cewek yang mau cari tuh gak ada
Kalau kita gini terus,
Kapan kita pacaran ya, Meka?
Banyak sudah ku lewati kisah cinta lain.
Tapi tak seindah kamu.
Kau telah sandarkan hatiku.
Hingga ku memilih dirimu di hatiku.
Takkan pernah lagi ku temukan.
Cinta yang sama seperti kamu.
Kangen juga sama dia.
Apa gue telepon aja kali ya?
Berikan aku rasa.
Hingga tak bisa berpaling. Udah tengah.
Malam. Pasti udah tidur juga sih.
Terbaik untuk diriku.
Jangan pernah terpisahkan.
Banyak sudah ku lewati kisah cinta.
Selamat malam ya.
Tapi tak seindah.
Kau telah sandarkan hatiku.
Hingga ku memilih dirimu di hatiku.
Mau bayar. Mau bayar.
ya udah tunggu sebentar ya mbak
Si Ningsih jaga bagian kasir kan?
Dia lagi nggak masuk, Pak, hari ini.
Dari tadi nggak ada kabar.
Kerja gak ada disiplinnya.
Enggak, gini aja.
Besok kalau misalkan dia masuk kerja,
Lu bilang ke dia.
Gue gak mau lihat dia kerja di sini lagi.
Sekarang lu urusin.
Siap.
sampai jumpa lagi
terima kasih mak
sampai jumpa lagi
itu kan cewek kamu yang ngikutin kemarin
sampai jumpa lagi
Terus kemarin pas futsal ngapain lo kabur?
siapa yang kabur
Siapa yang kabur sih?
Orang aku kerja di situ, ya nggak mungkin lah kabur.
Alah, udah. Lu gak usah banyak ngomong.
Mendingan sekarang lu bayar ganti rugi mobil gue yang kemarin lu penyokin.
Ya udah nanti ya, kalau misalkan aku punya uang.
Ini aku mau naruh susu kedelai dulu di sini.
Oh, jadi dia supplier susu kedelai di kafe ini.
Ya iyalah, orang buatan ibu aku udah pasti terjamin.
Seperti biasa ya, saya titip di sini.
Nanti kalau misalnya susu kedelainya udah laku,
Aku bakal ganti rugi kok, tapi dicicil ya.
Mbak, boleh minta buku menunya?
Maaf, saya bukan pegawai di sini.
Oh, maaf Mbak, saya nggak tahu.
Eko, lepasin gak? Lepasin.
Ih.
Ih, mau ke mana sih? Jangan macem-macem ya.
Dan dia lagi butuh karyawan.
Dan karena lu punya utang sama gue, jadi gue mau lu kerja di sini sampai utang lu lunas.
Ya Allah, gimana aku bagi waktunya?
Habis ini aku kuliah, belum lagi kerja di laundry.
Belum lagi futsal.
Gak bisa, aku tuh gak ada waktu lagi.
Ya, kalau lo gak mau kerja di sini.
Gue tinggal bilang sama temen gue punya kafe.
Suruh ganti aja supplier susu kedelainya.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Yaudah deh, mau.
Tapi cuma bisa pagi aja ya.
Yaudah kalau gitu anterin aku ketemuan sama pemilik kafe ini.
Ntar dia malah sengaja bikin gue rugi lagi.
Temen gue yang punya cafe ini lagi luar negeri.
Makanya gue di sini buat take over sementara kafenya.
Jadi gue rasa lo ketemu gue udah cukup.
Udah, mending lu sekarang sana kerja, cepet.
Emang gak ganti baju dulu?
udah udah urusan baju gampang udah mending kerja sekarang cepet

oke jadi sekarang kita lanjutin